Ramainya baliho politisi belakangan ini menuai kritik dan juga sorotan dari berbagai pihak di tengah kondisi pandemi.
Para politisi dianggap dalam tanda kutip menumpang situasi untuk kepentingan pribadi.
Parpol sebetulnya telah menjawab di balik maraknya baliho tersebut, tapi tetap saja yang menjadi sorotan adalah soal etika.
Dan lebih jauh sebetulnya apakah efektif pemasangan baliho ini untuk mengerek popularitas?
Atau mungkin elektabilitas seorang tokoh atau politisi kalau ada kepentingan untuk pemilu di 2024.
Saya akan diskusikan pada malam hari ini di CNN Indonesia Newscast bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Ada Bang Masinton Pasaribu, politikus PD Perjuangan, Bang Maman Abdurrahman, Ketua Bapilu dari Partai Golkar.
Dan juga Kang Gunggun Herianto, analis komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Selamat malam Bang Masinton, Bang Maman, Kang Gunggun, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Pak Maman.
Ya, kabar baik semua, mudah-mudahan sehat.
Saya mau ke Bang Masinton dan juga Bang Mamandu dari Partai Golkar dan juga PD Perjuangan.
Kalau melihat masifnya baliho Mbak Puan, terus juga video ataupun juga balihonya Pak Erlangga Hartarto.
Apakah kemudian memang ini secara terstruktur ya, bahwa Bapak ini memang disiapkan dari partai?
Sehingga memang diinstruksikan untuk semua kader ikut berkontribusi memasang baliho.
Baik Mbak Puan dan juga Pak Erlangga.
Mungkin saya ke Bang Masinton terlebih dahulu, Bang Masinton, silakan.
Ya, terima kasih Pak Renat.
Pertama, ini tidak ada kaitan agenda politik menuju 2024.
Jadi pemasangan billboard ya atau baliho di berbagai daerah ya itu tidak ada kaitan dalam konteks agenda politik.
Setiap baliho itu juga disampaikan pesan-pesan sosial, pesan-pesan moral terkait dengan kondisi pandemi COVID-19 saat ini.
Nah, kemudian ketika itu dipasang secara masif, ya karena memang struktur partai ada di setiap daerah.
Nah, maka ketika sama-sama kita ingin melaksanakan.
Billboardnya Mbak Puan.
Sebagai ketua DPR RI.
Maka bisa secara cepat terpasang di seluruh daerah di Indonesia.
Pemasangan baliho ini.
Apa tidak lebih ini kalau kemudian membantu masyarakat atau apa segala macam.
Nah, ini dua hal yang berbeda.
Kami PDI Perjuangan.
Oleh Ibu Ketua Umum.
Untuk bersama-sama dengan rakyat dalam situasi pandemi ini.
Nah, maka partai melaksanakan program-program vaksinasi di berbagai DPC.
Membuat dapur umum.
Nah, artinya apa?
Bahwa di satu sisi pemasangan baliho itu adalah.
Nah, ini sebagai Ketua DPR RI dari PDI Perjuangan.
Dan juga Ketua DPR RI perempuan pertama.
Pemasangan ini tidak ada kaitan dengan agenda politik 2024 nanti.
Apalagi Mbak Puan ini tidak pernah membentuk tim untuk cawe-cawe capres atau apa saat ini.
Jadi ini memang natural aja inisiatif bersama dari kader-kader partai.
Ya, baik di DPR RI, di praksi.
Maupun di DPRD.

Teman-teman yang ada di struktur.

Oke, itu kalau dari Bang Masinton.
Jadi menampik kalau ini ada agenda politik untuk Pilpres 2024.
Meskipun di luar sana logika yang juga berkembang.
Ya rasanya sangat tidak mungkin kalau tidak ada kepentingan untuk ke arah dua.
Tapi oke lah itu perspektif.
Saya ke Bang Maman kalau begitu.
Kalau dari PDIP tadi mengatakan tidak ada agenda politik.
Kalau Pak Erlangga rasa rasanya tidak bisa menampik itu.
kalau pak erlangga rasa rasanya tidak ada agenda politik

Nah, ini partai politik.
Ya pasti semua apa pun yang kita jalankan pasti kita punya agenda politik.
Saya tegaskan itu.
Dan tapi yang harus saya sampaikan.
Bahwa begini, apa yang kita lakukan adalah bagian dari sebuah proses.
Pemasangan dan sosialisasi.
Bapak Airlangga Hartarto yang notabene adalah sebagai ketua umum kami.
Itu ada hal yang biasa-biasa saja.
Dan lazim dilakukan oleh semua partai politik di Indonesia ini.
Kami sebagai kader Partai Golkar.
Yang namanya ketua umum partai ya kita.
Punya keinginan untuk memasang.
Baliho ataupun billboard.
Ketua umum kami.
Saya pikir itu hal yang wajar-wajar saja.
Dan sah sah saja.
Jadi nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Nggak ada yang perlu dilintir.
Nggak ada yang perlu kami pusingkan gitu loh.
Namun yang terpenting itu sebenarnya satu hal.
Yaitu merespon isu yang dianggap.
Kurangnya sensitivitas terhadap situasi yang terjadi hari ini.
Kalau kita tidak dianggap tidak sensitif,
Yang harus dilihat itu bukan dari billboardnya.
Tapi dari kinerja ketua umum kami.
Atau pertanggungjawaban beliau sebagai.
Menko Perekonomian yang juga sebagai ketua.
Penanganan ekonomi negara hari ini.
Beliau hari ini turut aktif.
Ikut bekerja, berjibaku.
Bersama-sama dengan pemerintah.
Bersama sama dengan gubernur.
Di seluruh Indonesia.
Sensitivitas itu sudah dijalankan.
Dan dilakukan sebagai sebuah bentuk kepedulian beliau.
Karena beliau adalah Menko Perekonomian.
Di sisi lain juga yang harus dipahami.
Kami Partai Golkar sudah dari awal awal COVID.
Dan semua jejaringan partai kami sudah bekerja.
Dan ikut berkontribusi terhadap.
Bagaimana meringankan beban masyarakat.
Jadi saya pikir ini bukanlah hal yang gimana-gimana.
Hal yang biasa-biasa saja.
Dan kalau tadi ditanya ada agenda politik.
Saya tegaskan.
Bahwa yang namanya kami partai politik.
Ya tentunya punya agenda politik.
Nggak mungkin nggak ada agenda politik.
Lalu ada yang nanya.
Kenapa ada tulisan 2020?
Loh ya kan memang semua apa pun yang kita lakukan hari ini.
Baik atau buruk.
Tentunya akan dinilai oleh masyarakat pada saat nanti tahun 2024.
Jadi ya tentunya kami ya memasang target pencapaian pemilu kita.
Nanti pada saat nanti tahun 2020.
Jadi saya pikir bukan sesuatu yang aneh.
Bukan sesuatu yang tiba-tiba.
Bukan sesuatu yang tidak biasa.
Jadi saya rasa ini adalah hal yang biasa kok.
Partai dan kami namanya kader.
Ingin memasang ketua umum partai kami.
Yang juga kebetulan beliau Menko Perekonomian.
Jadi saya rasa nggak ada yang sesuatu yang gimana-gimana, Mas.
Namun memang satu hal.
Keputusan Rapimnas kita itu kan memang sudah memutuskan.
Bapak Erlangga Hartarto maju menjadi calon presiden.
Memang sampai hari ini.
Pak Herlangga selalu ingin mengatakan kepada kami.
Beliau ingin fokus kerja saja dulu.
Ya itu monggo, itu hak prerogatif beliau untuk mau mengatakan mencalonkan diri menjadi calon presiden.
Beliau ingin betul-betul kerja fokus sesuai dengan tugas beliau.
Ya kami sebagai petugas partai.
Ya pasti kami juga punya kewajiban lah untuk memasang billboard beliau di seluruh Indonesia ini.
Jadi saya pikir biasa-biasa aja, Mas.
Oke, biasa biasa saja begitu ya.
Tapi nanti kita akan bahas di luar soal sensitivitas.
Tapi juga ada isu soal etis atau tidak etis ini.
Soal elok atau tidak elok.
Karena juga jabatan Pak Erlangga di saat yang bersamaan ini Bang Maman adalah.
Menko Perekonomian, Ketua KPCPEN.
Tapi di sisi lain dianggap dalam tanda kutip menunggangi isu pandemi untuk kepentingan pribadi.
Tapi itu nanti kita bahas ya.
saya ke kang gunggun dulu
Kang Gunggun, sejauh ini ketika Anda melihat ya,
Saya yakin juga Kang Gunggun pasti sepanjang jalan ke mana begitu mungkin melihat baliho-baliho ini.
Karena ini sampai ke daerah-daerah juga.
Dari yang Anda teliti, Kang Gunggun,
Bagaimana Anda menilai pemasangan baliho ini?
Ya memang ada agenda politik bisa jadi.
Tapi di sisi lain juga ada isu yang lain.
Kemudian soal di tengah pandemi tetap ada ambisi misalnya begitu ya.
Untuk bisa mengerek.
Popularitas atau mungkin elektabilitas.
Oke, pertanyaan menarik.
Dari sisi komunikasi politik.
Sebetulnya setiap tindakan dan pesan aktor itu pasti punya tujuan untuk memengaruhi lingkungan politik.
Itu udah jelas lah.
Soal partai memang berbeda strategi, Mas.
Masinton tadi lebih samar.
Kemudian Bang Maman.
Golkar lebih terbuka.
Itu aja perbedaannya.
Tapi sebenarnya kalau ditanya behind the scene-nya.
Saya melihat sebenarnya.
Lebih terbuka bahwa.
Setiap proses komunikasi memang harus dibangun.
Terutama dalam konteks.
Di mana tidak ada incumbent.
Jadi itu membiasakan juga tradisi.
Marketing politik yang lebih terbuka sebenarnya.
Soal kayak pemasangan media luar ruang.
Entah itu baliho.
Ataupun menggunakan kanal-kanal warga.
Seperti misalnya media sosial.
Ataupun media mainstream.
Ini sebenarnya kan sebuah pendekatan dalam komunikasi politik yang
Semua orang sudah bisa memaklumin.
Bahwa dalam menjelang 2024 itu.
Menurut saya akan ada 4 tahap nih.
Pertama namanya tahap kemunculan.
Kemudian yang kedua adalah tahap legitimasi.
Kemudian yang ketiga tahap yang disebut dengan nominasi.
Kemudian baru tahap pemilihan.
Jadi ini panjang nih.
Saya lihat proses publisitas politik yang dilakukan oleh Pak Erlangga.
Publisitas politik yang dilakukan oleh Mbak Puan Maharani.
Kita bisa katakan terhubung ya dengan agenda 2045.
Kalau kita mau jujur.
Tingkat keterkenalan Mbak Puan sama Pak Erlangga belum di maksimal betul.
Dan itu harus didorong untuk kemudian dikenalkan lebih luas kan ke khalayak.
Tingkat keterpilihannya pun.
Itu masih di bawah.
Sampai 3%. Nah, artinya memang butuh kerja-kerja politik.
Dan sekaligus komunikasi politik.
Kerja politik mengadvokasi isu isu publik.
Apalagi ini ada terhubung dengan situasi pandemi.
Harus melakukan banyak inisiatif kerja. Selain itu mengkomunikasikan dirinya ke khalayak. Nah, nanti apakah kemudian tahap pemunculan itu bisa berujung pada tahap legitimasi?
selain itu mengkomunikasikan dirinya ke hal layak

Perekonomian sekarang jadi terkesan kemudian berlomba-lomba untuk ke 2024. Tapi dijawabnya nanti, kami harus break. Kita akan segera kembali sesaat lagi. Politisi tebar baliho di tengah pandemi, topik utama Newscast malam hari ini. Saya mau ke Bang Masinton yang masih agak samar-samar kalau tadi kata Kang Gun-Gun menyampaikan kalau kerja-kerja politik parpol ya pasti sudah pasti itu arahnya kepentingan politik juga. Bang Masinton, bagaimana Anda menjawab soal etika ya yang banyak disoroti oleh sebagian kalangan?

Disampaikan dalam pesan-pesan itu selain menyampaikan pesan optimisme tentang keberagaman, kebinekaan, juga ada pesan-pesan bagaimana menjaga agar kesehatan tetap terjaga dengan protokol kesehatan gitu ya. Kemudian nah, pesan-pesan sosial, pesan-pesan moral terkait dengan pandemi agar tetap disiplin dan patuh terhadap prokes. Nah, itu.
melainkan juga hubungannya dengan partai lain
Kemudian pendistribusian bantuan sembako dan lain-lain itu dilakukan. Jadi apakah ini etis? Yang bilang nggak etis itu ya orang yang memang sejak ini ya nyinyir gitu. Nah, jadi bagi kami ya yang melaksanakan apa bikin baliho, billboard, apa segala.
Tajam ini di berbagai daerah tidak ada kaitan dengan.

Untuk tujuan politik nih, Bang Masinton. Ya, kalau PDI Perjuangan kan mekanismenya ada ya. Calon presiden itu kan diputuskan melalui mekanisme rapat DPP dan prerogatif dari Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati dalam hal ini. Jadi sampai saat ini partai kami, PDI Perjuangan, belum memutuskan siapa capresnya. Meskipun Mbak Puan adalah istri dari Ibu Megawati, tapi beliau bukan sebagai capres. Ya gitu, belum ada keputusan sampai hari ini partai memutuskan siapa bakal capresnya. Jadi ini mengalir saja, natural, dan masing-masing partai baik di Golkar, Demokrat, dan lain-lain, serta PDI Perjuangan pastilah punya cara dalam menyampaikan pesan-pesan dari kader-kader partainya. Dalam hal ini PDI Perjuangan menyampaikan pesan-pesan sosial, pesan-pesan moral dari Ibu Ketua DPR Mbak Puan. Oke, strategi partai masing-masing. Bang Maman, soal etis dan tidak etis ini juga mungkin lebih berat ke Pak Airlangga ya, karena posisi

Ketua KCPPEN penanganan untuk penanggulangan ekonomi COVID, pasca COVID, situasi pandemi seperti sekarang. Beliau jalankan tugas itu dengan benar dan sebaik-baiknya, terlepas dari bahwa hasilnya siapa, saya pikir orang punya penilaian, indikatornya ada, dan beliau sekarang turun semuanya setiap hari, komunikasi, Zoom meeting dengan semua gubernur, dengan bupati, untuk wilayah Jawa ya. Luar wilayah Jawa kan.
apakah misalnya golkar dengan partai x
Yang memang kami miliki, kami punya, kita turun. Ada sembako, kita bantu sembako. Ada masing-masing sekretaris.
Kita buat yellow clinic. Jadi kalau misalnya orang mau vaksin, kita membuka vaksin, layanan vaksin gratis. Itu kita jalankan, Mas, semuanya. Nah, lalu tiba-tiba kami, ini terus terang ini inisiatif kami dari pengurus partai, DPP, DPD 1, DPD 2, memasang baleho billboard beliau sebagai ketua umum Partai Golkar yang juga itu isinya bekerja untuk Indonesia. Masalahnya di mana? Saya pikir ini hal yang biasa. Karena apa? Lah billboardnya
Yang dipasang itu juga legal, bukan ilegal. Duitnya yang dipakai untuk pasang itu juga bukan uang negara. Jadi saya pikir tidak ada yang, kecuali kalau misalnya beliau ujuk-ujuk, kita kader Partai Golkar ujuk-ujuk pasang billboard, tapi Partai Golkar, kader-kader partai dan juga beliau tidak kerja, tidak maksimal untuk urusan COVID. Jadi saya pikir tidak ada yang, jadi kalau tadi tanya ke saya, makanya sampai sekarang saya masih bingung untuk ketemu, menemukan rasionalisasi tidak etisnya itu di mana gitu. Oke, mungkin begini Bang Maman. Tadi saya bilang, menjadi tidak etis kalau kita tidak menjalankan aktivitas sosial untuk

ini masih dalam tahap pemunculan ya kang

agar lebih mungkin juga melihat dan juga terbuka
Kang Gunggun, ada pandangan berbeda soal etis dan tidak etis tadi dan juga bisa dikaitkan dengan efektivitas penggunaan baliho dan juga billboard untuk mengerek elektabilitas. Singkat, Kang. Ya, tentu bicara soal etika, ada potensi memang untuk kemudian kalau tidak hati-hati itu terlanggar begitu ya. Ada beberapa. Pertama itu menyangkut konflik of interest, terutama misalnya antara jabatan, posisi apa namanya publisitas yang dilakukan melalui beragam kanal atas nama jabatan.
Yang bersangkutan, nah itu menyangkut sumber pendanaannya, ya kan? Nah itu harus clear, terbuka, apakah seluruh alat untuk publisitas, namanya ini free ride publicity kah atau tie-in publicity kah, ya kan? Kalau free ride memanfaatkan lembaganya dan sumber anggarannya misalnya apakah dari DPR, apakah sumber pendanaannya itu dari Menko Perekonomian untuk mempublisitaskan dirinya. Nah itu baru masuk konflik kepentingan ya.

Menjawab keresahan Kang Gunggun tadi itu dan juga mungkin keresahan banyak pihak. Bisa dijamin ini tidak menggunakan anggaran atau uang dari negara.

bagaimana partai politik bang mas hinton dan juga bang maman

Bagian dari concern kita bersama ya untuk mengatasi persoalan pandemi yang hari ini melanda Indonesia dan seluruh dunia. Oke, baik. Baik, Bang Maman, terakhir dipertegas kembali soal conflict of interest ini yang tadi juga disampaikan oleh Kang Gun.
sekarang jadi terkesan kemudian berlomba lomba untuk ke dua ribu dua puluh empat